Sebuah mobil pickup terbakar di Jalan Daan Mogot kilometer 13 Cengkareng, Jakarta Barat, Sabtu pagi.
Mobil yang dikendarai oleh Wahyudin ini hendak menuju Kemayoran.
Namun saat melintas di Jalan Daan Mogot, api tiba-tiba muncul dari bagian belakang mesin mobil.
Api dapat dipadamkan setengah jam kemudian setelah petugas mengerahkan satu unit mobil pemadam kebakaran.
Penyebab kebakaran diduga dari korsleting listrik pada bagian mesin mobil.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas dari arah Cengkareng menuju Grogol sempat mengalami kemacetan yang cukup panjang.
Sebuah kecelakaan tunggal terjadi di Jalan Raya Bypass, tepatnya di Dusun Juwet,
Desa Dukuh Dimoro, Kecamatan.
Mojo Agung, Jombang, Jawa Timur, Sabtu dini hari.
Kerasnya benturan membuat badan depan kendaraan ringsek.
Menurut salah seorang warga yang menjadi saksi mata,
Kendaraan melaju dari arah barat Jombang menuju ke timur Mojokerto.
Setibanya di lokasi dengan kondisi minim penerangan dan sopir diduga mengantuk.
Kendaraan langsung terjun ke kebun tebu.
Satu orang mengalami patah tulang lengan dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Mojoagung.
Kecelakaan ini kini dalam penanganan unit Laka Lantas Polres Jombang.
Dan mobil telah dievakuasi petugas menggunakan dua kendaraan derek.
Tim Liputan CNN Indonesia.